Pengadilan Negeri Jakarta Timur memvonis Rizik Sihab atas tiga kasus yang berbeda.
Namun dari vonis tersebut hakim memberi hukuman lebih ringan daripada tuntutan jaksa.
Dan berikut ini rangkuman dari Litbang CNN Indonesia.
Pengadilan Negeri Jakarta Timur menjatuhkan hukuman 8 bulan penjara kepada Rizik Syihab.
Putusan yang dibacakan Ketua Majelis Hakim Supatman Yompa menyatakan Rizik melanggar aturan terkait dengan adanya kerumunan dalam acara pernikahan putrinya.
Dan peringatan Maulid Nabi Muhammad di Petamburan, Jakarta Barat.
Vonis hakim tersebut lebih ringan daripada tuntutan jaksa 1,5 tahun penjara.
Tidak sampai di situ, pada hari yang sama Ketua Majelis Hakim Suparman Nyompa memvonis Rizik Sihab 5 bulan penjara.
pada dua puluh tujuh juli

Rizik dinyatakan terbukti tidak mematuhi protokol kesehatan dan menghalangi petugas COVID-19 memasuki pondok pesantren miliknya.
Vonis tersebut lebih ringan daripada tuntutan jaksa 10 bulan penjara.
Adapun vonis ketiga di Pengadilan Jakarta Timur.
Pada 24 Juni 2021, Rizik dihukum 4 tahun penjara.
Lebih rendah daripada tuntutan jaksa.
Tahun penjara.
Vonis dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim Khatwanto.
Rizik dinyatakan terbukti bersalah menyebarkan berita bohong tentang hasil tes swab dalam kasus Rumah Sakit Umi Bogor, Jawa Barat hingga menimbulkan keonaran.